Menjadi perusahaan milik pemerintah atau BUMN, PT Bank Rakyat Indonesia terus meningkatkan kontribusinya kepada negara dan rakyat Indonesia.
Serta terus mengukir prestasi di kancah dunia.
Kali ini BRI berhasil menyabet 9 penghargaan yang terbagi dalam dua kategori besar.
Yaitu Best Companies in Asia dan Finance Asia Awards dari ajang penganugerahan Finance Asia Awards 2023 di Hong Kong.
Untuk kategori Best Companies in Asia, Indonesia, BRI mendapatkan 8 penghargaan, di antaranya.
Atas 8 kategori ini, BRI mendapatkan predikat gold atau peringkat tertinggi dibandingkan dengan pesaingnya.
Penilaian dilakukan kepada perusahaan dari berbagai sektor dengan sistem wawancara dan survei kepada investor.
Serta analis berdasarkan kinerja perusahaan dalam kurun waktu 12 bulan ke belakang.
Penilaian tersebut menunjukkan keberanian BRI untuk dinilai dan diakses oleh berbagai pihak eksternal.
Yang independen, bonafit, dan kredibel.
Keberhasilan BRI mencatatkan kinerja cemerlang berdampak positif terhadap kinerja saham BBRI.
Saat ini, BBRI merupakan saham perusahaan BUMN dengan kapitalisasi pasar terbesar di Bursa Efek Indonesia.
Dan menjadi yang kedua terbesar dari seluruh perusahaan publik di Indonesia.
kapitalisasi pasar bbri mencapai rp delapan ratus delapan belas empat puluh dua triliun pada penutupan bursa dua puluh tiga juni dua ribu dua puluh tiga
kedua yang terbesar adalah bumaran bnp yang mencapai rp delapan ratus delapan belas empat puluh dua triliun pada penutupan bursa juni dua ribu dua puluh tiga

Pasar tersebut didorong oleh kenaikan harga saham BBRI pada tahun ini year to date sebesar 9,31% menjadi Rp5.400 per lembar saham.
Direktur Utama BRI Sunarso mendedikasikan penghargaan ini kepada seluruh pekerja BRI serta seluruh nasabah BRI yang tersebar di seluruh Indonesia.
Selain menyabet penghargaan Best Companies, BRI juga mampu mempertahankan top 3 public listed companies di Indonesia. Museum bergerak Republik Indonesia.
Dan Asian Asset Class selama 3 tahun berturut-turut versi.